Butuh waktu 3 jam berjalan kaki menyusuri hutan yang berbukit.
Petugas BNN akhirnya menemukan ladang ganja di perbukitan Torsihite.
Desa Tambang Rao-Rao, Tambangan, Mandailing Natal, Sumatera Utara pada Selasa.
Di ladang seluas 1,5 hektar itu,
Petugas menemukan sekitar 10.000 pohon ganja berumur 4 hingga 5 bulan yang siap panen.
Selain itu, juga tampak sejumlah pohon yang baru ditanam.
Petugas kemudian membakar semua pohon ganja itu.
Hanya saja pemilik lahan kabur.
Petugas menyatakan sudah mengetahui identitasnya dan memburunya.
Jadi mereka ini saya lihat polanya sekarang seperti itu mungkin dengan tujuan.
Kalau memang tidak kita musnahkan, mereka akan berproduksi mungkin setiap minggunya.
Masih dari Sumatera Utara, diduga menjadi tempat transaksi narkoba.
Polisi menggerebek sebuah rumah di Desa Sei Bejangkar, Kabupaten Batubara.
Dalam peristiwa yang terjadi pada Sabtu itu,
Polisi menangkap seorang pria berinisial S dan barang bukti 2 kg sabu-sabu.
Dalam keterangan polisi pada Selasa,
Diketahui tersangka mendapatkan narkoba tersebut dari seseorang di Biren, Aceh.
Dan dia hanya bertugas mengantar sabu-sabu pada seorang pemesan berinisial R.
S pulang menuju Asahan, Kisaran dengan menggunakan travel.
Namun saat itu S singgah di Kabupaten Batubara.
Sehingga terjadi perubahan tempat yang seharusnya transaksi itu dilakukan di Asahan.
Berubah atas permintaan dari S.
Namun polisi juga menyatakan.
Tersangka S adalah
Residivis dalam kasus yang sama dan baru saja bebas dari penjara 3 bulan yang lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.